Loh, itu kan Rere.
Kayaknya lagi ada masalah sama mobilnya.
Mobil siapa itu?
Kasian si Rere.
Mobilnya kenapa? Bannya gembes ya? Ternyata Mas Rahmadi. Capek tangan saya, Pak.
Berhenti. Terus. Saudara Kardun, ayo keluar. Saya, Pak. Ya, kamu. Kenapa saya keluar, Pak? Anda akan segera dibebaskan.
Ini. Ya, saya ngucapin terima kasih, Pak, atas bantuannya.
Sebenarnya kasus ini akan segera selesai.
Ketika pelapor mencabut tuntutannya.
Dan bapak saya mencabut laporannya.
Sebenarnya Pak Kardun itu sudah bisa bebas kemarin-kemarin.
Dimas, papamu terus terangnya baik.
Ndeleng Haji Sulam atine kaya wong dilorot.
Yakin gelem busung.
Wong apik kaya ki bijaksana.
Nah.
Lah, ki wong sing gawe gandar wong.
Lah, dia bocah.
Wong lagi gentle ya. Kekon.
Dadi kon anggar perbuatane kaya ki maning terus.
Kon pancen bocah blunat kon kok.
Ngerti ora sih mblunat kon?
Biangnya kurang ajar.
Pak Tua.
Saya tuh kemarin terus terang nih.
Nah, saya ngeliat Pak Tua bawa buah.
Tapi saya kapok, Pak, bener saya.
Sumpah saya kagak bakal begitu lagi, Pak.
Maning-maning kon kaya kiye terus musuhin.
Karo Haji Sulam.
Karo si Melan kiye.
Kon ngotak celekin.
Kon kurang ajar.
bukan hadis sulam
Karo.
Bukan Haji Sulam.
Karaoke si Melan.
Karo Haji Sulam.
Kon tak celekin.
Kon kaya lenggarangan.
Kok suka angot-angotan.
Makasih sama Pak Haji Sulam.
Yang udah mau buang waktu.
Mau bebasin saya.
Iya, Bang Kardun.
Udah biasa aja kok.
Iya, Pak Kardun tahu nggak?
Orang yang Pak Kardun gamparin nih.
Justru anaknya ngebebasin.
Makasih Pak Kapolsek.
Udah mau ngebebasin saya.
Tapi terus terang.
Saya kemarin tuh.
Tapi nih sekarang nih.
Besok-besok keluarga polisi semuanya.
Pakai pakaiannya seragam deh.
Sih main keplak-keplok.
Bae kaya lenggarangan kon.
Mau keluarga polisi kek.
Mau kagak kek.
Nggak boleh main keplak aja.
Pantes aja mobilnya goyang.
Aduh, bannya kempes lagi.
Jangan-jangan kena paku lagi di jalan.
Aja.
Coba lagi puasa.
Loh.
Kan Rere.
kayaknya lagi ada masalah sama mobilnya
Mobil siapa itu?
Kasian si Rere.
Bannya gembes ya?
Ternyata Mas Rahmadi.
Kenapa aku di jalan?
Jadi kempes deh.
Kebetulan sekali ketemu sama Mas Ramadi di sini.
Mau ke mana, Mas?
Mau ke rumah sakit, Re.
Ke rumah sakit.
Ya udah biar saya bantuin ya.

Nggak usah, nggak usah, Mas.
Aku bisa sendiri kok.
Lagian kan Mas Ramadi harus cepat cepat ke rumah sakit.
Enggak juga kok.
Lagian di sana ada kakek sama neneknya.
Iya, tapi kalau Mas Ramadi dibutuhin gimana?
kan mereka bisa telepon
Kan mereka bisa telepon.
Gak apa-apa deh, sebentar kok.
Ya, saya bantuin ya.
Gak apa-apa, cewek masa ganti ban.
Udah ini.

Ternyata Mas Ramadi memang sosok yang simpatik.
Santun dan tulus.
Wajar aja.
Rumana bisa jatuh hati padanya.
Dua.
Bikin malu gua aja.
Lu tahu nggak?
Biar kata gua keluar penjara hari ini.
Tapi terus terang gua kagak redo.
Maksud lu tuh apaan sih, Bang?
Apaan marah-marah aja?
Eh, sekarang gue mau nanya.
Kenapa justru yang ngebebasin gue itu
Haji Sulam, Nela.

Heh, Bang, yang penting yang jelas lo udah keluar dari penjara.
Udah, apalagi kenapa jadi sewot melulu sih?

udah keluar udah keluar
Gue biar kata keluar.
Tapi kalau begini.
Harga diri gue merasa diinjak-injak.
Tahu nggak lo?
Sejak kapan, Bang?
Punya harga diri.
Udah bersyukur bang dikeluarin.
Banyak bacotnya aja.
Sekarang gue nanya.
Kenapa lu kagak minta tolong?
Haji Muhyiddin tuh kagak mau nolongin abang.
Katanya abang itu penjahat.
Jadi ngapain dia nolongin orang yang bersalah?
Kita minta tolong nih sama Umi Maryam.
Untuk ngomong sama Haji Sulam.
Jangan sampai di penjara lagi, Bang, ya.
Sekarang ini aja ya bang ya.
Terserah sama lu aja deh, Bang.
Kalau lu emang kagak ridho.
Ditolongin sama Haji Sulam, Umi Maryam, Cinelan.
Pak Haji, bawa aja lagi tuh laki gue masuk ke penjara.
Orang Pak Haji Sulam gampang ngeluarin masuk penjara.
Kenapa masukin lu susah?
Amit amit gue masuk penjara lagi.
Capek gue di penjara.
Capek? Enggak salah nih kuping gue dengerin lu capek.
Heh, lu di sana cuma duduk-duduk.
Kenapa lu capek?
Neneng Markoneng, Eti Suketi.
Asal lo tahu.
Gue capek karena di sono kagak berhenti.
Mijitin setan-setan penjara, tahu nggak?
Itu namanya kualat, Bang.
Kalau di rumah abang dipijit-pijitin sama bini-bini.
Masih aja ngoceh.
Nah kayak gitu tuh jadinya tuh.
Udah deh, jangan pada bawel aja lo.
Menghina orang aja lo kalau bisa.
Bisanya juga cuma kawin doang.
Tanggung jawab mah kagak ada, nol.
gak lama kan
gak lama udah selesai
Say.
Susah ya hilangnya.
Emang dari sananya kali udah kotor.
Bisa aja nih mas.
Makasih ya, Re.
Aku yang makasih sama Mas Rahmadi.
Karena udah nolongin aku.
biar sekalian saya masukin deh ke belakang
Eh, nggak usah, nggak usah, nggak usah, Mas.
Mas Ramadi kan udah bantuin aku ya.